Survei Indobarometer menunjukkan Jokowi tetap unggul di Pilpres 2024.
Survei dilakukan pada 15 hingga 23 November 2017 lalu.
Ini Jokowi unggul dari 23 nama yang dijagokan maju ke Pilpres 2024.
Kemudian lembaga survei lain, yakni Organisasi Kesejahteraan Masyarakat atau Orkestra.
2 tahun lagi.
Yang pertama kita akan lihat hasil survei dari Indobarometer. Berdasarkan hasil survei Indobarometer,
Yang dilakukan pada tanggal 15 hingga 23 November kemarin pada 1.200 responden di 34 provinsi.
Yang pertama adalah Joko.
Kemudian pada posisi kedua, lagi-lagi ini adalah calon presiden yang sudah berlaga di ajang Pilpres sejak 2004 lalu.
Nama Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dengan angka persentase yang jauh melorot.
Kenapa kemudian Presiden Joko Widodo menempati posisi puncak dengan angka yang jauh melesat dibandingkan yang lain adalah.
Alasan utamanya adalah kepuasan publik tersebut.
Karena meningkatnya pembangunan, kemudian Jokowi dekat dengan rakyat kecil.
Dan sesuai dengan janji kampanyenya ada bantuan pendidikan.
Kemudian memberikan bantuan bagi masyarakat miskin.
Kemudian kita akan lihat bagaimana survei yang menunjukkan elektabilitas Jokowi.
Kemudian kalau digandeng dengan calon wakil presiden.
Joko Widodo meraih elektabilitas tertinggi jika dipasangkan.
Ini cukup mengejutkan.
Jauh melesat kalau dibandingkan dengan nama-nama yang selama ini digadang-gadang.
Akan dipasangkan dengan Joko Widodo.
Dan juga ada Jokowi dan Budi Gunawan dengan 41.

Ini dia survei mengenai elektabilitas di Pilpres 2024.
Presiden kalau dipasangkan dengan calon wakil presiden.
Kemudian ada dua militer di sini.
Dan juga ada dua polisi ini yang menarik.
Dan ada satu ekonom.
Dalam survei Indobarometer juga disebutkan.
Jika ada satu nama yang kemudian tidak masuk di sini adalah Anies Baswedan.
Dan jika nama Anies Baswedan masuk,
Maka posisi ini akan agak tergeser sedikit.
AHY dan juga Gatot Nurmantyo agak tergeser sedikit.
Jangan-jangan memang elektabilitasnya tinggi karena ada embel-embel militer di sini.
Kemudian kita akan lihat hasil survei terkait elektabilitas partai politik jelang pemilu 2019 nanti.
Ini sumbernya adalah Orkestra, berbeda dengan survei yang tadi kita sama-sama lihat.
Artinya kalau dibandingkan dengan pilpres sebelumnya,
Artinya ini adalah empat partai teratas.
Dan ini dia, yang paling mengejutkan adalah elektabilitas Partai Golkar.
Jangan-jangan polemik di internal Golkar ini yang menjadi salah satu pengaruh menurunnya elektabilitas Golkar.
Polemik dualisme di tubuh Golkar dan kepemimpinan Setya Novanto yang tersandera kasus korupsi ini.
Cukup berpengaruh terhadap elektabilitas Golkar di Pilpres 2019 nanti.
Dan ini semua hasil survei, tentunya belum final.
Tinggal bagaimana partai maupun calon.
Memanfaatkan waktu tersisa kurang dari 2 tahun untuk meraih simpati pemilih.
Siapa tahu bisa merubah hasil survei yang ada saat ini.